Latar belakang dan juga keluarga dari salah satu karyawan suami saya.
Namanya Jessica Nabella.
Lalu? Maksudnya apa, Pak Lalu?
Saya nggak ada menyuruh dia apa-apa selain itu.
Hanya meminta Dennis untuk menyelidiki latar belakang Jessica Nabella.
Hanya itu saja.
Berdasarkan informasi yang kami terima.
Ibu bahkan menugaskan Dennis.
Terus tadi papa bilang.
Kalau Bang Iqbal ditangkap.
Kok sampai khawatir banget ditangkap?
Sebenarnya apa yang papa sembunyiin dari aku?
Hai, Papa udah balik.
Aku udah pulang.
Beneran, Pak, kita pulang sekarang?
Tapi mau gak bantuin Jess jalan dikit?
Kok bantuin jalan?
Emang kenapa kaki kamu?
Tadi aku ceroboh, aku kepleset di kamar mandi.
Nih, kayak waktu itu ankle.
Tapi gak apa-apa, udah kasih salep kok.
Ada-ada aja sih bisa.
Hah?
Loos.
gak ada apa apa
Elsa.
Kenapa sekarang malah ngajakin pulang?
Kayaknya papa emang lagi nyembunyiin sesuatu dari aku.
Selama ini aku nggak pernah banyak tanya.
Karena aku percaya banget sama papa.
Tapi kali ini aku harus cari tahu.
Pelan-pelan, Jess.
Ya.
Ini tangga.
Aduh, Om Irfan gak angkat-angkat teleponnya lagi.
Mah, tadi Oma dibawa ke mana sih, Mah?
Oma tadi ada keperluan sebentar sama pak polisi.
Kapan, Mom?
Kita berdoa aja ya sayang, secepatnya Oma pasti akan balik sama kita.
Gimana kalau kita sekarang sholat bareng-bareng aja, sayang?
Kita sama-sama berdoa untuk mama.
Yaudah, gue panggil Kiki dulu ya.
Ya Allah, Oma lagi banjir sama pak polisi.
Semoga Oma cepat pulang ya Allah.
Karena Oma bukan orang jahat.
Ya Allah, Kiki ndak tahu Ibu Rosa ada masalah apa.
Tapi Kiki yakin Ibu Rosa orang baik.
Ibu Rosa nggak pantas ditangkap polisi ya Allah.
Ya Allah, apa pun masalahnya Bu Bos sama polisi.
Tolong lancarkanlah segala urusannya ya Allah.
Biar Bu Bos cepat selesai dan juga cepat pulang.
Ya Allah, berbagai cobaan dan rintangan sudah kulewati dalam rumah tangga ini.
Dan dalam masa-masa terburukku.
Mama Rosa yang selalu ada buat aku.
Dia wanita yang hebat.
Yang selalu menguatkan aku dengan kasih sayangnya.
Sekarang saat dia mendapat hambatan.
Izinkan hamba untuk panjatkan doa untuknya ya Allah.
Berilah dia kekuatan dan kesabaran.
Dan tunjukkan kuasa dan kebesaran-Mu ya Allah.
Agar mama bisa kembali pulang dan berkumpul bersama keluarganya di sini.
benar ya allah

bisa juga cukup gampang
sampai ketemu saya ke rumah
Fahri.

aku abdullah dari dari
ini perubahan bukan dari tempat euch

Sejauh apa? Dan ada hubungan apa Anda dengan saudara Dennis?
Jadi gini, Pak, saya memang pernah meng-hire.
Menyewa jasa Dennis Tiano sebagai detektif swasta.
Untuk menyelidiki latar belakang dan juga keluarga dari salah satu karyawan suami saya.
Namanya Jessica Nabella.
Lalu, maksudnya apa, Pak Lalu? Saya
Saya nggak ada menyuruh dia apa apa selain itu.
Hanya meminta Dennis untuk menyelidiki latar belakang Jessica Nabella.
That's it. Hanya itu, Pak.
Hanya itu saja.
Berdasarkan informasi yang kami.
Terima, Ibu bahkan menugaskan Dennis untuk melakukan hal yang lebih dari itu.
Pak. I swear to God, saya berani bersumpah.
Bahwa saya tidak pernah meminta ataupun menyuruh Dennis untuk melakukan hal keji.
Atau apa pun yang dituduhkan kepada saya.
Ataupun yang tadi Bapak telah sebutkan.
Apa Ibu tahu kalau saudara Denny sudah meninggal?
Dari anak saya, Aldebaran.
Jadi sebelum meninggal, Dennis Tiano sempat bertemu dengan anak saya Aldebaran.
Ada yang bisa dibantu, Pak?
Saya ingin tahu, Pak.
Siapa orang yang sudah melaporkan ibu saya Rosa Alfahri?
Atas kasus pemerkosaan Jessica Nabila.
Tidak ingin memberitahu identitasnya.
Irfan Adicipta kan?
Perlu Bapak tahu, Pak.
Bahwa saya sudah melaporkan Irfan Adicipta ke Polsek Praja 5 atas kasus tindak kriminal.
Justru di sini saya heran kenapa orang itu bisa melaporkan balik ibu saya.
Kalau Bapak Irfan sudah dilaporkan.
Beliau pasti akan mendapat panggilan.
Dan beliau juga akan disuruh datang ke kantor.
Untuk melakukan pemeriksaan.
Jadi tidak ada gunanya Bapak marah-marah di sini.
Kami hanya menjalankan tugas sesuai dengan prosedur.
Bisa saya bertemu dengan ibu saya?
Saat ini Bu Rosa sedang melakukan rangkaian pemeriksaan.
Jadi sebaiknya Bapak pulang saja.
Bisa ramain Om Irfan.
Gue harus lebih berhati-hati sama dia.
Gue harus cek Praja 5.
Aku harus pastikan Om Irfan sudah dipanggil polisi.